Sakit? Iya. Kamu lihat nggak? Lucu banget. Kamu tuh kayaknya sayang banget ya sama dia. Aku bisa ngeliat dari senyuman kamu.
Merubah keadaan sekarang ya.
Mama malah sibuk kerja.
Ih, ada Askara bobo ya?
Iya, capek main.
Kok gak mau makan?
Terus kenapa mukanya cemberut?
Tapi kok belum pulang, Ma?
Ya, mungkin mama masih ada.
Tapi kan Rena harus ngerti juga.
Kalau mama tuh kan juga punya kerjaan.
Mama gak akan mungkin.
Ninggalin Rena sama Askara.
Kalau nggak penting urusannya, ya kan?
Jadi Rena harus ngertiin.
Gak apa-apa sedih.
Gak apa-apa kecewa.
Kamu pasti pengen main sama mama.
Tapi kan kasihan juga mama ya.
Rena harus ngertiin mama.
Terus tadi katanya Suster Mirna kamu gak mau makan.
Kamu harus tetap makan.
Nanti kalau nggak makan sakit.
Ntar kalau sakit mamanya sedih.
Ya. Suster juga sedih.
Oh iya, suster juga sedih.
Oh gitu dong, pinter.
Ada makanan nanti sama Suster Mirna di.
Kamu makan.
Oma udah makan.
Jadi oma makan duluan.
Jadi kamu sekarang makan sama Suster Mirna.
Biar oma yang nungguin adik Askara.
ya enak banget
ya enak banget
No.
ya enak banget
ya enak banget
ya enak banget
ya enak banget
ya enak banget
Iya, Mbak.
Udahan ya ngambeknya.
Ayo kita ke depan, gak enak.
Orang tua kita kan lagi di depan.
Di kamar aja.
Gak nyudutin aku kayak mereka.
Tapi aku berharap kamu gak usah overthinking dulu.
Karena kan kita semua juga lagi.
Melewati musibah yang berat.
Syukuran aja mungkin ya.
Selamatan kecil-kecilan untuk.
Kalau saya sih setuju.
Karena kita udah lama juga gak kumpul.
Seluruh keluarga kita ya. Ya.
Sekarang Nino sama Elsa kan udah bersama.
Ya mudah-mudahan nanti juga.
Aldebaran bisa ketemu.
Dan bisa kumpul sama keluarganya.
Mungkin yang berkurang.
Tapi saya setuju kok.
Ya no, kita kumpul-kumpul ya no.
Kumpul apa, Ma?
Mau ngadain apa, Ma?
Syukuran kecil-kecilan aja, sayang.
Maksudnya?
Numpuk.
berarti kita bisa

Buat bikin ceria suasana, ya kan?
Apaan sih? Tadi mama belain Mbak Andin.
Waktunya juga udah mau habis kan.
Ya, gue sih tau lo pasti sibuk banget.

Udah nyempetin ke sini.
Sorry kalau ngerepotin.
Kalian kan udah jadi keluarga.
Alfari juga sebenarnya.
Aku datang ke sini juga sekalian ngedoain.
Catherine semoga bisa cepat sembuh.
Dan bisa kembali lagi bareng sama kita.
Mengenai pemeriksaan mobil sama Fajar gimana?
Dari kantor polisi dari Pak Fajar.
Kalau remnya blong. Remnya.
Tapi menurut saya agak aneh sih.
Kalau remnya belum.
Ya, Pak Nino kan bos di perusahaannya.
Pastinya untuk maintenance.
Kendaraannya akan selalu perhatikan, Bu.
Dan saya baru ingat, Bu.
Ya, waktu saya dulu jalan sama Catherine.
Catherine sempat nelfon bengkel.
Untuk menservis mobilnya Pak Nino.
Gue ngerasa bener-bener ada yang aneh.
Atau mungkin ada sabotase.
Ya mungkin aja bisa ada yang mensabotase mobilnya ya.
Tapi siapa ya kira-kira orangnya yang dendam sama Nino?
Sampai niat banget loh.
Untuk melakukan hal.
Hal jahat seperti ini.
Apa sebelum kejadian itu mobilnya ada di mana ya, Bu?
Saya nggak tahu ya.
Jadi sebenarnya saya datang ke sana itu.
Karena disuruh sama Elsa.
Makanya saya mau ketemu sama Nino.
Awal dari berangkatnya mobil itu.
Dari kantor Panino ya?
Cek CCTV di sekitaran.
Jadi kita bisa tahu.
Apa benar ada yang mensabotase atau enggak.
Iya benar juga ya.
Gue sekarang nggak bisa semaksimal dulu sih.
Mungkin kalau dulu gue bisa langsung ke sana buat.
Sekarang kan keterbatas belum lagi.
Ngecengin Catherine jadi kayak.
Untuk masalah ini biarkan aku sama Pak Randy aja yang ngurusin.
Selamat siang, Bu.
Selamat siang, Bu.
Saya yang bertanggung jawab atas Naila.
Saya Nining dan ini rekan saya Ibu Rina.
Kami dari Dinas Sosial ingin menanyakan, Bu.
Kabar terbaru dari Naila bagaimana?
Sejauh ini kondisi Naila sudah membaik dari sebelumnya.
Dan saya rasa belum tepat waktunya untuk.
Dibawa ke dinas sosial.
Memangnya kenapa ya, Bu Dokter?
Ya, karena dia mempunyai trauma pada otaknya, Bu.
Kalau melihat kondisi Naila saat ini.
Kira-kira kapan ya, Bu Dokter?
Ya, saya juga belum bisa memastikan, Bu.
Tapi apa ada cara lain selain dibawa ke dinas sosial?
Langkah awalnya karena Naila itu anak sebatang kara.
Negara jadi bertanggung jawab sepenuhnya atas Naila.
Tapi jika nanti ada orang tua yang ingin mengadopsi Naila.
Tapi dengan satu catatan.
Kita harus memeriksa dulu backgroundnya.
Apakah layak atau tidak.
Ya, tadi aku habis ketemu dinas sosial.
Buat omongin Naila.
Anak yang aku ceritain ke kamu.
Ya, setelah Naila sembuh.
Dia akan dibawa oleh dinas sosial.
Sebenernya aku nggak tega sih.
Anak sekecil itu harus dibawa ke dinas sosial.
Kalian gak ada niat.
ini kan interiornya ini
aku sih aku pengen

mama tahu sa
Pasti kamu sangat gak nyaman dengan pembicaraan ini.
Dan belum lagi Bu Chandra yang belain Andin terus.
Maunya ngadain syukuran buat ngerayain kebebasan gue.
Tapi yang dibahas kenapa Rena sama Mbak Andin terus sih?
Ini bisa gak sih?
Sekali aja gak usah ngomongin orang-orang yang lagi gak ada di sini.
Oh ya, Pak, Ma, ada yang menarik hari ini.
Jadi tadi pagi pas bangun kaget Elsa nggak ada.
Ternyata ada di ruang makan.
Dan ternyata udah dimasakin nasi kuning plus lauk pauk.
Ditambah lagi dibikin sandwich.
Wah, kemajuan sekali ya buat Elsa, Pa.
Dan enak sekali loh.
Kita udah cobain semua ya, No.
Ya berharapnya sih.
Bisa tiap hari masaknya.
Papa inget loh waktu pertama kali dia coba masak.
Dia cuma ngerebus telur.
Airnya asat, telurnya hitam.
Iya, tapi dia makan juga sama Sarah.
Itu kan zaman dulu.
Makanya.
Papa heran dia masak.
Ya katanya sih ngelihat resepnya lewat internet.
Ya, tapi sebenarnya kalau memang nggak ada bakat masak.
Terus ngeliat menu-menu masakan di internet.
Pasti rasanya nggak akan seenak itu.
Ya, berarti mungkin sebenarnya Elsa punya bakat masak kan, Pak?
Ya, mudah mudahan lah.
Karena kata orang kan makanan itu dalam sebuah rumah tangga bisa membahagiakan.
Saya yakin banyak hal yang ingin dilakukan Elsa.
Selepas dari lapas.
Termasuk masak untuk kamu.
Sebentar ya.
Saya ke dalam bantuin Elsa siap siapin makanan.
Biar saya bantuin juga, Bu Sarah.
Nggak usah, Bu Chandra.
Biar saya aja, Bu Chandra kan baru pulang.
Saya nggak enak loh, kan Bu Sarah di sini tamu. Masa?
Gak apa-apa, saya ini bukan tamu, Bu.
Kita kan keluarga.
Nggak apa-apa, Bu Chandra di sini aja.
Oke, sebentar ya, Pak.
Sepertinya kita masih belum berminat untuk adopsi anak.
Semua masalah waktu. Waktu akan menjawab semuanya.
Omongan aku bikin kalian tersinggung.
Aku gak ada niatan apa apa kok.
Aku cuma kasihan aja sih.
Karena dia sendiri.
Aku kalau mau adopsi juga aku kan ada Rena sama Askara.
Enggak apa-apa, Din, santai aja.
Ya, jujur sebenarnya aku.
Udah mulai agak sayang sih sebenarnya sama anak itu.
Ya memang anak sekecil itu.
Gampang membuat kita jadi sayang.
Ya bahkan saya aja gitu, saya yang.
Memang belum pernah ketemu sama Nela ini.
Untuk kita semua.
Apalagi dengan keadaannya yang seperti ini.
Orang tuanya yang meninggal.
Waktu pertama kali aku dengar nama anak itu.
Gak tau kenapa aku tuh ngerasa kayak.
Jatuh hati aja gitu.
Pertama kali ngeliat dia.
Dia tuh bikin.
Ya, kita berdoa aja lah yang terbaik ya.
Yaudah kalau gitu aku permisi dulu, kasihan Rena sama Askara di rumah.
Oh, yaudah, saya juga ikut permisi.
Tapi mungkin besok sebelum saya ke kantor.
Saya mau mampir dulu ke sini ya.
Makasih banyak ya atas waktunya, Din, Ren.
Ya walaupun sekarang adik gue masih koma.
Gue yakin kalau dia bisa ngerasain kehadiran kalian.
Ya udah kalau gitu.
Hebat loh kamu, Ren.
Ya jujur sih, Bu.
Saya belajar ini dari Pak Al.
Ya, untuk mencintai, menghargai wanita.
Saya juga tahu dari Pak Al.
Kalau beliau sangat mencintai dan menyayangi.
Meskipun posisi saya sekarang.
Sudah bukan pacarnya Catherine lagi, Bu.
Saya berharap Catherine akan.
Segera siuman dan.
Kalau memang ada kesempatan.
Saya ingin melamarnya.
Apalagi kamu punya niatan baik.
Berdoa terus aja.
Pasti dipermudahkan kok sama Allah.
Sampai saat ini masih belum ada kabar baiknya.
Itu juga yang saya pikirkan, Bu.
Semoga secepatnya kita mendapatkan kabar baik itu.
Dan saya lihat kamu kan juga karena sering nginep di sini.
Kamu pasti juga capek.
Banyak yang harus kamu kerjain.
Besok kamu masuk siang aja dari kantor.
Saya harus profesional, Bu.
Tapi terima kasih, Bu.
Untuk perhatian Ibu.
Oh ya, untuk soal CCTV di kantornya Pak Nino.
Kalau ibu butuh bantuan apa pun.
Meeting dengan Pak Amar. Ternyata kamu sama Amar tuh sama ya. Dua-duanya tuh gila kerja. Terus kapan kalian mikirin kehidupan kalian masing-masing? Yaudah, sekarang Tante anterin ya. Amar ada di ruang kerja. Yuk. Terima kasih, Tante. Ayo, silakan. Silakan, silakan. Permisi, Pak. Yes. Amar, minggu-minggu terus kamu undang Yolanda ke rumah gitu. Iya. Kalau nggak serius nggak mungkin.
nanti ibu ke depan lihat ibu sekarang lagi
Bosnya. Ya udah, Ibu berusaha mengerti meskipun Ibu nggak ngerti. Nah? Ibu siapin makanan buat kalian ya. Enjoy. Terima kasih. Terima kasih, Tante. Ya, Tante. Bu. Maafkan ibu saya. Ya, bisa dipahami, Pak. Nggak apa-apa kan kalau kamu nggak dapat libur? Oh iya, Mbak. Ini kan kamu baru bisa masuk ruang ICU setelah jam berkunjung. Dan ini masih lama loh jamnya. Gak apa-apa, aku di sini aja. Kenapa kamu ada pasien? Oh, enggak, ini aku udah selesai bertugas kok. Aku mau ngajak kamu jenguk Naila. Aku di sini aja, sayang. Mungkin lain kali ya. Aku nggak mau jauh-jauh dari adik aku. Aku mau
Al ada di sini jagain dia.
Nanti jam besuk udah buka lagi. Ya sebentar aja dong ya. Aku yakin setelah kamu lihat dia, pasti kamu suka sama dia. Pasti kamu jatuh hati sama dia. Ya ini emang bukan jam berkunjung sih, tapi kan kamu bisa pakai akses aku sebagai dokter. Kebetulan aku yang bertanggung jawab atas Naila. Jadi kita bisa berkunjung buat nengokin Naila. Aku gak mau ke mana-mana. Aku mau di sini. Sampai jam besok buka. Aku di sini. Naila tuh sering banget lo panggil aku ibu. Panggil kamu ibu? Ya mungkin dia yang namanya anak kecil mungkin salah mengerti atau mungkin salah lihat.
Atau gimana? Ya aku juga nggak ngerti sih kenapa anak itu sering banget manggil aku ibu. Ya mungkin dia nyaman sama aku. Mungkin dia pas ngeliat aku tuh merasa kalau
Selalu ada di pembicaraan keluarga. Kenapa sih? Sayang, kenapa mesti marah kayak gitu sih? Aku tuh bingung mah sama Nino mah. Kenapa sih dia tuh pengen ketemu
Terus sama Reina. Kayak Mama Chandra juga kayaknya ngebelain Mbak Andin banget. Sekarang jelas-jelas memang Mbak Andin yang salah. Panas tau gak kuping aku mah. Nino tuh mikir gak sih, punya perasaan gak sih? Aku itu kehilangan.
Adalah anaknya. Kok mama bisa tahu, Ma?
Tahu. Kamu minta Andin untuk mencegah Nino supaya dia tidak melakukan.
Melakukan tes DNA. Karena kamu takut ketahuan kalau Keisha itu anak.
kalau nino tahu makin susah nanti saya bertemu temu si elsa

Jadi aku bisa minta tolong sama mama sama papa untuk mencegah Nino tes DNA. Kalau menurut saya, Pak, kita harus punya
Tapi Bapak sudah terlanjur bertanya-tanya kan? Jadi memang seperti kata Bapak, harus kita tuntaskan. Sure.

Saya, ya biar saya langsung personal saja ke dia. Kamu nanti schedule.
Saja untuk saya makan siang sama beliau. Baik kalau begitu, Pak. Saya sudah. Aduh, Aduh, kalian ini ya seru banget sih kerja weekendnya sampai belum selesai-selesai. Ini waktunya makan. Iya Ibu, sebentar lagi kita akan makan. Kok nanti, sekarang dong? Masih ada yang harus di follow up sama Yolanda. Ya. Gimana? Makan sekarang ya? Ya, ya makan. Tapi Tante. Iya, Tante ngerti kok. Jadi kalau
Di kantor Pak Amar ini memang bosnya kamu.
Tapi di rumah ini kamu itu tamunya saya. Jadi saya yang menentukan kapan kalian.
Sekarang? Bosnya adalah ibu. Ayo. Saya. Yuk kita makan. Ayo, ayo, ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai. Aduh, aduh, aduh. Rena, Pak, kenapa Rena? Rena kenapa? Biasalah, kayak kamu nggak tahu anakmu aja. Rena tuh lagi ngambek karena kamu pergi seharian. Kan kamu janjinya hari ini mau main sama Rena. Oh ya Allah, Rena, ya maaf ya. Aduh, yaudah sini, sini sama mama. Sayang. Kan kamu ngajarin anak-anak kamu untuk kalau dari luar bersih-bersih dulu. Oh, iya. Ya, biar clean, biar bersih, jadi nanti mainnya enak sama anak-anak. Iya, biar bisa peluk-peluk juga. Ini udah nungguin mama ini. Siapa tahu kan Reina lulu. Habis ini kita peluk-pelukan ya. Iya, Mama. Oke. Udah aku mandi dulu sebentar ya. Iya, Mbak. Bu Bos, saya cek Rena dulu. Ya udah, gini deh, kamu Mirna cek Rena, Kiki saya titip Askara dulu. Iya, iya, Bu. Ayo. Ayo. Hati-hati. Ayo. Ayo, kita main ke mana? Kita mau main ke mana? Main ke sana aja yuk, ke belakang yuk. Ayo. Kakak Rena. Wah, waduh, waduh, waduh. Kirain ngambeknya udah.
Kelar. Nggak taunya masih bersambung. Karena anak pinter, udah gede, udah jadi kakak. Masa mau ngambek-ngambekan terus, nggak boleh ah. Biarin, Sus, biar mama kalau weekend nggak kerja terus. Aku kan pengen main sama mama. Iya, tahu kok. Kan mama weekend kan nggak setiap weekend ada kerjaan ini.
Kebetulan aja lagi ada urusan penting jadi ditinggal. Kalau main kan ada suster di sini.
Ada Miss Kiki, ada Ade. Iya, terus aku nggak bisa main sama mama. Ah, baru minggu ini aja kok udah tinggal udah begini, udah ngambek. Nggak boleh ah, nggak boleh ngambek-ngambek ah. Nanti cantiknya hilang. Tadi kata oma apa tadi siang? Nggak boleh ngambek-ngambek. Ya. Hei. Hei. Waduh, waduh, waduh. Sa, terima kasih.
Ntar keburu ngantuk saya. Aku jadi seneng kalau suka masakan aku. Jadi semangat lagi nanti buat masak. Harus biasanya. Ya udah, Papa pamit ya. Bu Chandra, Nino, kami pamit ya. Assalamualaikum warahmatullahi.
Ke kamar, Mama mau telepon Andin. Ngapain telepon Andin? Ya, pengen ngobrol-ngobrol aja. Kalian di sini aja nggak apa-apa, ya? Mbak Andin lagi, Mbak Andin lagi. Sorry Mama nyusul. Mama ngeliat kamu capek sekali. Lumayan, mah. Gak usah dipaksa lah, Andin. Tapi setidaknya dengan pencarian ini aku menemukan titik terang sih. Soal mobilnya Nino. Ya, dan dinyatakan kalau mobilnya Nino tuh remnya blong. Kok bisa ya mobilnya blong? Ya, pokoknya dari gini, dari kepolisian sama dari orangnya Angga yang ngerti mobil dicek, memang dinyatakan mobilnya remnya blong. Cuma masih belum tahu penyebabnya seperti apa. Tapi kemungkinan sabotase. Sabotase. Tapi emang ini sih, maksudnya agak ada yang janggal di sini karena kalau rem blong.
Berarti Nino tidak pernah memperhatikan atau menservis mobilnya dan.
ini teman model aku yang dulu
Terjadi. Maksudnya apa pun itu tidak akan mengembalikan Mas Chandra dan juga Keisha. Jadi ya. Aku cuma mau masalah ini clear aja. Ya sih, tapi kamu jangan ngoyo juga. Lihat, look at you. Kamu terlihat
Kalau kamu overthinking terus kayak begini, yang ada nggak kelar-kelar, nggak selesai-selesai kamunya. Aku mandi dulu. Mickey Mouse. Halo. Halo, siapa ini? Kok dimatiin? Nino lagi yang angkat. Bukannya si Elsa. Tapi Nino
Tahu nggak ya kalau itu gue yang nelfon? Kalau Nino tahu makin susah nanti gue ketemu sama si Elsa. Siapa ya Mickey Mouse? Coba aku telepon balik kali ya. Nggak diangkat. Jadi penasaran ya. Kenapa namanya Mickey? Apa jangan-jangan Ricky? Selama ini cuma dia yang gangguin Elsa. Aku cek nomornya, siapa tahu sama seperti nomor yang ada di handphone.
Kalau memang teman kamu.
Kamu mau hangout silahkan.
Kamu juga butuh waktu untuk menikmati dunia luar.
Pasti kamu butuh suasana untuk sosialisasi kan?
Tapi kalau Ricky.
Kalau sampai kamu nyembunyiin sesuatu dari aku.
Ya enggak lah, No.
Ricky juga gak tahu kan aku bebas.
Kalaupun dia tahu aku bebas.
Dia juga nggak mungkin nelpon ke nomor aku yang ini.
Kalau emang kamu mau ketemuan sama teman teman kamu.
Hangout aja besok gak apa-apa.
Ya udah nanti aku coba.
Telepon temen aku yang Mickey Mouse ini ya.
Main apa sih?
Kamu lihat nih nggak?
Kamu tuh kayaknya sayang banget ya sama dia.
Aku bisa ngeliat dari senyuman kamu.
Sukanya apa? Suka main apa?
Suka main boneka.
Kalau Nela udah sembuh.
Kalau misalnya diadopsi.
Apa Michi masih berharap untuk punya anak sendiri?
Dia tuh sering banget manggil aku ibu.
Mungkin dia tuh ngerasa kalau.
Secara kan dia udah gak ada sosok ibu lagi.
Itu nyaman banget kalau aku peluk.
Nanti kalau misalkan kamu emang udah sembuh, udah enakan, coba deh.
Kamu main, kamu lebih deket lagi sama Naila.
Dia pasti senang.
Ya tapi kalau sama anak kecil itu harus tulus.
Biar dia ngerasa juga kalau kamu tuh sayang sama dia.
Jadinya dia bisa nyaman.
Kamu tuh kayaknya bukan hanya sayang, kayak udah deket banget.
Aku sih ngerasa udah nyaman banget ya sama dia.
Soalnya anaknya lucu banget.
Ya, aku cuma ngerasain kayak kedekatan antara kamu sama dia tuh kayak udah bukan baru lagi.
Ngerasa kayak udah lama kenal gitu ya.
Lihat dia juga nggak takut sama kamu.
Oh, mau diperiksa?
Ya, aku sadar, sayang.
Sampai sekarang kita belum periksa lagi soal kandungan kamu.
Tapi aku sangat berharap mudah-mudahan ini bukan pertanda buruk kalau kita nggak bisa punya anak.
Padahal aku tuh tahu, sayang.
Kamu benar-benar berharap untuk punya anak.
Punya apa ini? Punya apa ini?
Ini.
Ada mama tuh. Mama, mama, mama.
Udah bersih sayang tuh kan lebih enak.
Udah gendong, gendong mama.
Aduh, aduh, kangen banget tuh.
Aduh, anaknya siapa ini?
Maaf ya, makasih lo udah nemenin anak-anak. Nggak.
Mama sih senang sekali jagain cucu-cucu mama.
jadi punya mainan baru latihan ya ki
Kakak yuk.
Dirayu dulu anaknya.
udah buka ya
Bobonya udah dari tadi.
Kita di kamar yuk.
Kasian Kakak Rena kalau dibangunin.
Kita turun yuk.
Sama mama yuk.
Sama Mama yuk.
Pura-pura bobo ya.
Pura-pura bobo tuh kakak.
Kakaknya ketahuan deh.
Sebagai permintaan maaf mama.
Mau bobo bareng sama mama gak?
Sekarang kita ke kamar.